Kecintaannya pada lingkungan dan keberlangsungan pariwisata Labuan Bajo, Putra Hawan mendedikasikan hidupnya untuk mengumpulkan sampah botol plastik.
Putra asli Bajo ini menjadikannya sebagai program ekonomi sirkular.
Usaha ini dirintis Putra pada 2019 silam.
Putra meyakini botol-botol plastik yang oleh sebagian orang dianggap sebagai sampah mampu memberikan nilai ekonomis jika diolah dengan baik.
Saya mulai ke sektor-sektor informal yang memang terlibat di yang bekerjanya di bidang sampah.
Saya jelaskan ke mereka bahwa oh ini tuh ada nilai jualnya begitu, ada nilai ekonominya begitu.
Sampah botol plastik dibeli Putra dari para pengumpul dengan harga bervariasi.
Dalam sebulan, rata-rata sampah botol plastik yang siap dikirim ke Pulau Jawa mencapai 50 ton.
Dalam menjalankan usaha ekonomi sirkular ini, Putra dibantu staf berjumlah 50 orang.
Semua karyawannya merupakan warga masyarakat sekitar dan beberapa di antaranya adalah penyandang disabilitas.